Untuk meminimalisir adanya celah penghilangan barang bukti.
Maupun bagi kelancaran pemeriksaan di ranah penyidikan.
Benar, KPK telah berkirim surat ke Direktorat Jenderal Imigrasi.
Untuk mencegah agar tidak bepergian ke luar negeri terhadap 4 orang.
Terkait kegiatan penyidikan yang sedang KPK lakukan.
Yaitu dugaan korupsi pengadaan LNG pada PT PTMN tahun 2000.
Upaya cegah agar tidak bepergian ke luar negeri ini dilakukan.
Sampai 6 bulan ke depan dan berakhir nanti tanggal 8 Desember 2000.